Tim Satuan Tugas COVID-19 Provinsi Lampung ini tiba di Stasiun Tanjung Karang, Bandar Lampung Selasa petang.
Kedatangan tim Satgas COVID-19 ini untuk melakukan pemeriksaan penerapan protokol kesehatan di stasiun kereta api tujuan Lampung, Sumatera Selatan tersebut.
Tim yang diketuai Gubernur Lampung Arinal Junaidi ini juga memeriksa persiapan menjelang larangan mudik 6 hingga 17 Mei 2021 mendatang.
Arinal meminta PT KAI Divisi Regional Tanjung Karang tidak mengangkut pemudik pada tanggal tersebut.
Dalam pemeriksaan ini, Arinal memberikan beberapa catatan.
Salah satunya terkait pengaturan tempat duduk bagi para penumpang agar menerapkan protokol kesehatan.
Arina juga meminta kepada penumpang kereta api yang akan menuju Baturaja, Sumatera Selatan untuk selalu menggunakan masker serta menjaga jarak meski di dalam kereta.
Nah, ini kita lihat bagaimana tata kelola atau
Manajemen pihak kereta api mematuhi apa yang saya sampaikan atau tidak.
Kalau dia tidak patuh kan saya tegur, tapi kalau dia patuh ya sudah jalan.
Selama larangan mudik, PT KAI Divre 4 Tanjung Karang memastikan akan berhenti beroperasi untuk angkutan penumpang.
Hingga Selasa petang, PT KAI hanya membuka layanan tiket untuk keberangkatan hari Rabu.
PT KAI akan menghentikan operasional kereta.
Penumpangnya terhitung tanggal 6 Mei sampai dengan 17 Mei 2021.
Nah, itu sesuai dengan aturan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Apabila memang nanti ada ketentuan lain, tentu akan kita patuhi dan kita jalankan.
Selain melarang kereta api mengangkut penumpang, tim Satgas COVID-19 Provinsi Lampung juga akan menutup 7 pintu masuk ke Provinsi Lampung, baik dari Pulau Jawa maupun dari Sumatera.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.